Saya buru-buru mau ke masjid.
Cici yang salah.
Tadi teh Cici buru-buru.
Ini bahan buat jualan kamu.
Saya ke masjid dulu karena ada yang harus dibereskan.
Pengajar ngaji yang.
Gak level mah mending nih.
Daripada nggak pernah dicariin guru ngaji sama Mami.
Yaudah atuh yuk Kang, masuk.
Kamu boleh ngajar.
Ngajarin Jihan ngaji.
Jangan ngajarin yang macem-macem, ya.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. A'udzu billahi.
Kalau kita sedang belajar Al-Quran.
Harus dilakukan dengan sungguh-sungguh atau mujahadah.
Seperti yang dikatakan oleh Syekh Imam Al-Ghazali.
Tidak ada kunci untuk memperoleh hidayah selain mujahadah.
Emangnya aku kedengeran kurang sungguh-sungguh ya?
Ya udah kita.
Kita lanjutkan saja ya.
Bentar.
Lagi juga pulang.
Makannya biasa aja tuh.
Makan kayak lagi dikejar-kejar rentenir.
Nauzubillahi min dzalik.
Ane tidak mau terlibat pergaulan bebas dengan rentenir.
Aneh nggak mau kayak.
Kayak Kang Haji Jahal.
Gak tahu tuh.
Wan, kenapa Wan?
Kang Haji Jahal.
Kang Haji Jahal itu luar biasa.
Semenjak jadi haji.
Dia berhasil membuat Bu Hajah menjadi tampak lebih anggun.
Dari yang tadinya penuh dengan perhiasan.
Sekarang jauh lebih sederhana.
Wandula bisa aja.
Kalau perhiasan mas saya memang suka pakai perhiasan.
Waalaikumsalam, Pak Bos.
Kalau begitu mah kita kudu ada siasah lagi.
Bukan seperti yang kemarin.
Itu mah sudah tahu dia.
Jadi saya ini mau bersikap adil.
Dan jujur sama pelanggan.
Jadi tolong diperiksakan dulu.
Apa sudah bagus?
Kang Aji kan lebih ngerti.
Tapi ini kebetulan.
Alah, itu mah gampang.
Jangan pegang apa-apa.
Kalau ada pembeli.
Laksanakan. Ya.
Mangga. Oh, ini? Iya. Wah, bagus ini mah, mahal kelihatannya ya.
Assalamualaikum Pak Ustadz.
Tumben kamu mau ikut sholat berjamaah?
Ini Pak Ustadz mau kasih zakat hasil jualan kambing kemarin.
Jazakumullah khairan kasiran.
Semoga rezekinya berkah, bertambah.
Nata, ini infak dari Kemal.
Tolong dicatat di dalam pembukuan kamu ya.
Kegiatan pengajian anak-anaknya kan perlu membeli.
Saya baru ingat ada anak yatim piatu yang lebih membutuhkan, Pak Ustadz.
Kemal teh kenapa, Pak Ustadz?
Ya sudahlah, tidak apa-apa.
Sudah kamu siapkan untuk azan zuhur?
Gampang nggak sebetulnya mah ya?
Jadi kalau sebetulnya yang penting diawasi.
Yang paling utama jujur. Oh.
Jadi bisa kelihatan kalau ada keseimbangan nanti kan ada pas di sini.
Ya. Belum kelihatan.
Kalau sudah ini udah karena memang alat mah tidak akan ngebohong.
Selama ini bisa jujur.
Pelanggan juga bagus. Iya. Tapi
tapi sudah lama lama punya
Iya. Kalau pola timbangan mah makasih.
Tapi kalau misalnya ada yang ditanya nanti bisa.
Terima kasih, Kang.
terima kasih ya
Sama-sama, Pak.
sebenarnya budgetnya udah ke
Kenapa ajan duluan? Bentar.
Astagfirullahaladzim.
Saya buru-buru mau ke masjid.
Cici yang salah, tadi teh Cici buru-buru.
Ini bahan buat jualan kamu.
Saya ke masjid dulu karena ada yang harus dibereskan.
Tolong ya, Ci ya. Jangan sampai enggak ya ke toko saya ya.
Jang, tutup jang.
Kalau soal keimanan teh pasang surut, naik turun.
Seperti misalnya Pak Haji Kosim.
Ini imannya teh sedang turun.
Waktu sudah zuhur, toko emas masih buka.
Iya, sekarang Haji Kosim sudah berubah, Bu.
Iya juga ya, Bu, ya.
Jadi kalau iman sedang turun, ibu-ibu.
Itu berbahaya kepada semuanya.
Termasuk dalam soal jual beli emas.
Jadi ibu-ibu, bapak-bapak,
Kalau mau jual beli emas mah mangga ke toko saya.
Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadan. Assalamualaikum, punten Pak, Pak.
Maaf, Ustadz, ini apa tidak kecepatan?
Baru 10.30 lebih.
Kenapa sudah ajan, sudah komat lagi?
Di sini jamnya jam 12, sudah waktu zuhur.
Iya, Pak Kosim, ini teh sudah masuk waktu zuhur.
Astagfirullah. Berarti jam saya.
Ini kenapa belum mulai sholatnya?
Ini Kang Kosim mengira belum waktu zuhur.
Seperti bukan haji saja.
Sehingga tidak mengerti betapa pentingnya jam.
Om, aku punya pertanyaan nih.
Hewan apa yang punya kaki empat, lehernya panjang?
Salah, Om. Onta.
Onta mah binatang dari kampung halaman aneh.
Tapi nenek moyang aneh dari Arab.
Ham, aku punya satu pertanyaan lagi.
Galuh, udah.
Omnya jangan digangguin lagi.
Kamu belajar lagi ya.
Apa sakit kepala?
Tapi Cici tetap jualan kan?
Itu belanjaannya berantakan kayak gitu.
Cici habis tabrakan.
Cici teh tadi tabrakan sama Kang Kosim.
Terus sekarang Cici nggak bisa jualan.
Karena.
Bahannya udah pada hancur, Wan.
Kang Kosim gak ganti rugi?
Sebenarnya Kang Kosim menyuruh Cici untuk ke tokonya.
Tapi Cici teh tidak enak.
Aduh, kenapa pakai nggak enak?
Itu hak ente.
Hak itu harus diperjuangkan.
Begitu ya, Wan. Iya. Permisi, Wan. Iya. Iya. Kenapa?
Thank you.
iya orang baru
Sampai jumpa.